enggak pak enggak enggak ada main pecat pecat pak
Sebentar nanti juga hilang lagi, ya nggak? Oh, itu namanya anget-anget tai ayam, kan? Hus, barangan aja ngawur kamu. Masa ngatain ibu tai ayam sih kamu? Salah mulu. Maaf, Pak. Berarti Centini ndak jadi dipecat gitu toh,
Pecat-pecatan. Bener nih Pak, Centini nggak jadi dipecat. Orang kalau udah tanya udah dijawab.
Jangan tanya itu lagi.
Yes, Centini gak jadi dipecat.
Bob, lama banget sih.
Pertanyaannya banyak banget sih ah.
Satu lagi, Mi, satu lagi, Mi.
Gimana seorang majikan harus menanggapi seorang pembantunya, Mi?
Ya yang penting harus tegas.
Kalau enggak nanti mereka keganjenan.
Mami ini kerjaannya banyak banget.
Harus ngumpulin kain buat besok dibawa ke butik.
Kalau wawancara lagi besok lagi aja.
Siap, Mi. Ya, oke. Makasih banyak ya, Mi.
Tapi kenapa kok kakinya pincang? Sakit?
Anu nih, kena selang air.
Loh, bukannya tadi bilangnya mau ngeteh.
Iya, tadi habis ngeteh.
Papi iseng-iseng nyuci mobil.
Eh, sandung selang air jadi begini deh.
Lagian papi.
Ngapain sih nyuci-nyuci mobil?
Kan itu tugasnya Ropi.
Ya udah, diurut sama Mbok Rono ya.
Orang udah tuwir gitu gak ada tenaganya sama sekali.
Jangan Ropiin.
Malah kesleo kaki Papi.
Wah, kalau bisa sih.
Jadi maunya sama Centini.
Mami dong sekali-kali.
Ih, Papi ah.
Mami kan gak bisa urut.
Di balsem aja nih.
Kalau mami belum dipegang udah sembuh.
Kalau dipikir-pikir kasihan juga ya si Papi.
Gak ada yang merhatiin.
Kelihatannya nggak parah kok, nggak bengkak.
Sakit banget nih, aduh.
Ya udah dikasih itu aja, digosokin aja ya.
Dibalsemin aja.
Gak ada kok, Ndoro, gak ada.
Tempenya itu cuma digoreng pakai tepung saja.
Soalnya bapak tuh gak seneng.
Katanya rasanya manis gitu.
Maksud saya balsem.
Obat gosok buat urut.
Oh, itu ada di belakang.
Kamu punya obat gosok enggak?
Punya mbok tuh habis.
Bentar ya, Mbok.
Mbok lagi sakit toh?
Biar aja lah.
Sedikit gak apa-apa.
Yang penting ada.
Kasian bapak itu sakit kakinya.
Jadi bapak yang sakit toh.
Centini aja yang ngurut nggih.
Seharusnya tuh kamu tahu.
Masa bosnya sakit kamu nggak tahu?
Eh, tapi kok tumben ya?
Biasane nek bapak itu sakit kan kamu yang mijeti.
Tapi sekarang kenapa sih ibu yang mijetin?
Barangkali antara bapak sama ibu ada masalah sama kamu.
Hei, mboten.
Ya wis, aku tak ngasih.
Oh, endi balseme lali aku.
Alah, kowe iki ngomong aja.
Sian Centini.
Dia selalu aja jadi korban keadaan.
Untung aja hari ini nggak fatal akibatnya.
Mas Bobi tahu kamu pasti di sini.
Pasti lagi sedih ya?
Cuma lagi mikirin omongannya ibu.
Enggak sih, Mas.
Ibu tadi bilang kan.
Gara-gara Centini semuanya.
Semenjak ada Centini, jadi banyak masalah di sini, Mas.
Gak bener itu, Tin.
Mungkin tempat ini.
Bukan yang baik buat Centini ya, Mas.
Kamu pasti kecewa banget soal produser itu ya, Tin.
Ya kan? Jujur deh sama Mas Bobi.
Sedikit ya, Mas.
Nanti yang ada kamu kayak gini nanti.
Ntar kamu kecewa terus.
Emang pengen banget ya, Tin, jadi penyanyi, Tin.
Ya memang cita-cita Centini dari kecil, Mas.
Tapi kan Centini iki kan wong desa.
Jadi ya cuma sekedar cita-cita aja.
Apaan sih kamu, Tin?
Nggak boleh gitu dong.
Kamu harus sabar, Tin.
Kan katanya kalau kita mau menggapai cita-cita kita, Tin.
Katanya kan harus bekerja keras, berusaha dan berdoa.
Mbok di kampung sih juga ngomong kayak gitu.
Sampai jumpa.